Umroh kali ini memang berbeda dibandingkan sebelum masa pandemi.
Sejumlah prokes atau protokol kesehatan ketat dikenakan bagi para calon jemaah.
Selain tes PCR, calon jemaah juga harus tentunya menjalani karantina sebelum dan setelah tiba di tanah air.
Dan hal ini tentunya berimbas pada penyesuaian biaya umroh.
Untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Direktur Bina Umroh dan Haji khusus Kementerian Agama, Bapak Nur Arifin dan Bapak Farid Aljawi.
Sekjen Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia atau AMPURI.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Farid dan juga Pak Nur.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya mau ke Pak Farid dari Ampuri terlebih dahulu.
Menanggapi kenaikan biaya umroh, kita tahu memang tidak.
Bisa terelakkan lagi karena di masa pandemi ini tentunya banyak yang disesuaikan, ya kan.
Berkaitan dengan syarat ketentuan protokol kesehatan.
Sehingga kalau dihitung-hitung kenaikannya cukup lumayan, 35 sampai dengan 40 juta rupiah.
Tanggapan dari Ampuri seperti apa?
Apakah memang sudah tepat dengan rincian kenaikan ini atau bagaimana?
Ya, Mbak Tiffany, terima kasih. Terima kasih Pak Direktur.
Jadi mengenai kenaikan biaya, ini sebenarnya harga tidak begitu jauh dari sebelum pandemi.
Hanya saja menyesuaikan dengan beberapa ketentuan yang telah ditetapkan oleh pemerintah Indonesia dan pemerintah Arab Saudi.
Salah satunya jamaah harus karantina 1 kali 24 jam sebelum berangkat ke Arab Saudi.
Dan itu juga harus melaksanakan PCR.
Begitu tiba di Arab Saudi juga.
Harus menjalani karantina 5 hari 4 malam yang biaya cukup banyak.
Bahkan karantina ini sudah ditentukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Bagi suami istri itu bisa satu kamar.
Tapi bagi yang tidak suami istri ini satu kamar sendiri.
Tentunya ini juga membuat biaya membengkak.
Dan juga di Saudi diterapkan dua kali PCR.
Ketika satu hari mendarat di Arab Saudi di karantina, itu harus di PCR.
Dan ketika ingin keluar dari karantina, itu juga di PCR.
Yang menambah beban biaya bagi masyarakat ketika kepulangan di Indonesia harus karantina kurang lebih 7 hari 6 malam.
Nah, harga karantina di Indonesia yang mayoritas adalah hotel ini juga membuat biaya menjadi membengkak.
Oke, artinya kalaupun nanti ke depannya ada penyesuaian terhadap durasi karantina begitu tiba di tanah air.
Di Indonesia katakanlah berkurang begitu, berarti harganya pun juga akan mengalami perubahan.
Iya, kami harapkannya kalau harinya dikurangi menjadi 3 hari 2 malam atau 4 hari 3 malam sesuai dengan permintaan kita.
Tentunya biaya juga akan berkurang.
Oke, bagaimana kemudian dengan jamaah yang sudah melunasi pembiayaan dari jauh-jauh hari, Pak Farid?
Artinya kan pasti ada selisih tuh.
Sampai saat ini banyak jamaah yang menanyakan perihal kenaikan harga tersebut.
Tapi setelah kita jelaskan kepada para jamaah, ya mereka memahami, bahkan sudah ada yang langsung melunasi untuk berangkat.
Ini membuktikan semangat jamaah itu menggebu-gebu karena rasa kangen yang sudah 2 tahun tidak berangkat ke Tanah Suci.
Oke, jadi adanya Juga.
Tadi pagi juga kita baru menerbangkan grup ya perdana anggota polisi.
Itu pun sudah mencapai 1.300 orang sejak dibukanya pada tanggal 8 kemarin.
Oke, jadi artinya dengan adanya kenaikan biaya ini tidak mengurangi antusiasme dari jamaah yang akan berangkat ke Tanah Suci ya.
Saya ke Pak Nur Arifin.
Pak Nur, menanggapi dengan kenaikan.
Kalau tadi kan kalau Pak Farid, ya kalau bisa sih sebenarnya pengennya mintanya katanya 3 hari 2 malam gitu.
Tapi kita tahu bahwa kita dihadapkan.
Dengan ancaman Omikron, kemudian juga impor cash dari Arab Saudi salah satu yang paling tinggi sekarang.
Tanggapan dari Pak Nur Arifin seperti apa?
Baik, jadi kami mengistilahkan bukan main, tetapi.
Ya, biaya ini pada dasarnya tetap standar karena dari sisi jarak masih sama Indonesia Saudi.
Durasi waktu juga sebenarnya hampir sama.
Namun karena di era pandemi COVID ini ada penyesuaian biaya untuk membiayai karantina dan.
Utama tambahannya adalah PCR dan karantina.
Oke, artinya memang harga atau biaya di masa pandemi ini sifatnya semua menyesuaikan ya.
Karena begitu dinamis dengan perkembangan.
Durasi karantina, ketentuan PCR baik di Indonesia maupun di Arab Saudi dan lain sebagainya.
Begitu ya Pak Nur ya?
Betul, bisa naik, bisa turun kalau dari istilah naik. Oke, Pak Nur, saya.
Saya mau tanya terkait dengan screening.
Kita tahu tadi saya sudah sampaikan bahwa kita dihadapkan dengan ancaman Omikron.
Kemudian import case atau kasus impor terbanyak salah satunya dari Arab Saudi.
Di screening bagi jamaah mulai dari berangkat dari tanah air.
Kemudian sampai di Arab Saudi, kemudian sebelum kepulangan dan saat tiba di Indonesia, seperti apa?
Jadi satu hari atau 24 jam sebelum keberangkatan.
Jamaah dikumpulkan di asrama haji Pondok.
Untuk dilakukan screening.
Kesehatan, yaitu di tes kesehatan, diperiksa sertifikat vaksinnya, juga dilakukan tes PCR.
Setelah dinyatakan negatif, maka kemudian baru diberangkatkan menuju Arab Saudi.
Sampai di Saudi ada karantina 5 hari dan di hari keempat itu dilakukan tes PCR.
Setelah itu kalau dinyatakan negatif maka baru dapat melaksanakan ibadah umroh.
Menjelang kepulangan dilakukan tes PCR lagi.
Ketika hasilnya negatif, maka dia kembali ke Indonesia.
Setiba di Indonesia dilakukan tes PCR lagi.
Kalau hasilnya negatif maka dikarantina.
Kalau hasilnya positif maka diisolasi.
Nah, ketika saat ini berdasarkan surat keputusan Satgas COVID nomor 2 tahun.
Karantina kepulangan di Indonesia selama hari.
semoga kondisi terus membaik

bahkan bisa dilakukan
Insya Allah karantina terus berkurang, berkurang. Bahkan mungkin bisa di.
Saya kembali ke Pak Farid dari Ampuri.
Hari ini adalah keberangkatan pertama, betul ya, dari Ampuri ya Pak Farid?
Hari ini keberangkatan perdana kita 433, besok kedua sekitar 200.
Berapa kurang lebih tadi 200?
433 tadi pagi dengan penerbangan Lion Direct Madinah.
Dan yang akan berikutnya sekitar 200 tadi ya?
Sekitar 200.
Evaluasinya, kendala yang ditemui terkait dengan karena ini kan proses screeningnya banyak sekali nih.
Dan untuk memberikan pemahaman kepada jemaah terkait dengan proses screening.
Kemudian apa saja yang harus dipersiapkan, kesiapannya pun juga.
Banyak sekali, bagaimana Pak Farid?
Jadi kami mengedukasi kepada anggota kami dan juga seluruh jamaah melalui para pembimbing-pembimbing ibadahnya.
Dan sebelum keberangkatan juga kita edukasi bahwasannya saat ini umroh di masa pandemi nomor satu adalah prokes.
Nah, prokes ini diterapkan ketika mereka masuk asrama haji sampai keberangkatan hingga di Arab Saudi.
Di Arab Saudi sendiri ya ketika mereka masuk kamar itu sudah tidak bisa ke mana-mana 5 hari 4 malam.
Bahkan makan pun disuplai dari luar.
Ketika mereka ada kebutuhan-kebutuhan yang terkait dengan pribadi itu juga tidak bisa sembarangan.
Nah, ini pemerintah begitu peduli ya terhadap penyelenggaraan umroh ini agar umroh tetap berjalan.
Sehingga tidak ada permasalahan yang mengakibatkan timbulnya COVID atau virus Omikron.
Keinginan untuk melakukan ibadah ini kan tentunya sudah tersimpan lama ya.
Bagi para jemaat.
Tapi kita tidak bisa mengesampingkan bahwa Omikron ini menjadi ancaman.
Nah, saya kembali ke Pak Nur Arifin.
Pak Nur, artinya antisipasinya bagaimana sehingga semuanya tetap aman?
Jemaah tetap bisa melakukan ibadah dengan aman, nyaman, tenang, kusyuk.
Dan juga kembali ke tanah air tanpa harus mengkhawatirkan adanya penyebaran, kemudian penularan.
Jadi kita mengajak semua jemaah.
Senantiasa tenang, tapi waspada.
Selalu dalam bahasa tentaranya siaga satu menghadapi berbagai kemungkinan.
Nah, jamaah harus selalu fokus.
Fokus untuk ibadah, fokus menjaga kesehatan.
Sehingga tidak stres, tapi selalu siap.
Tadi kami juga menyampaikan pesan ketika pemberangkatan 433 jamaah tadi.
Fokus menjaga kesehatan, fokus ibadah.
Sehingga diharapkan pulang nanti semuanya sehat.
Karena keberangkatan jemaah umroh di awal tahun ini sampai tanggal 15 Januari nanti.
Akan menjadi bahan evaluasi kami.
Apakah umroh dapat dilanjutkan atau ditutup dulu.
Kalau memang hasilnya baik, jamaah sehat.
Tidak ada penyebaran virus Omicron dan seterusnya, maka tentu umroh dapat dilanjutkan.
Bahkan ini menjadi tolok ukur haji tahun.
2022 semoga dapat dibuka dari Indonesia.
Sekali lagi, hasil perjalanan keberangkatan umroh saat ini menjadi.
Tolok ukur untuk melakukan evaluasi kemungkinan bukaan haji dari Indonesia tahun 2020.
Baik, intinya akan dievaluasi secara bertahap.
Kemudian ini nantinya akan menjadi tolak ukur atau pertimbangan.
Bagaimana kelanjutan, apakah memang akan terus membuka ibadah umroh nantinya ya?
Termasuk juga bagaimana kepastian haji di tahun 2021.
2022 ini ya.
Terima kasih sekali lagi Pak Nur Arifin dan juga Pak Farid Aljawi.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih. Mbak.